Kang, si Akang teh cuma berdua aja sama supir, yang lain teh ke mana?
Iya dong. Ini kan pelayanan VIP untuk keluarga Kang Jaha.
Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkata, bersabda Nabi kita besar Muhammad.
Alaihi Wasallam.
Kaharti, paham tak? Paham, Pak Ustadz. Ya, terima kasih, Pak Ustadz ya. Ya.
Itu teh tadi kenapa?
Memang ada bacaan saya yang salah.
Punten Kang Jahal, mohon maaf.
Barangkali teh Kang Jahal cuma khilaf.
Bahwasanya sholat zuhur itu adalah sholat yang dipelankan bacaannya.
Ustadz, saya ini mah bukan ustadz.
Yang Ustadz Mas itu.
Diterangkan saja tuh.
Bacaannya itu diucapkan tidak keras.
Pan dulu waktu kita masih kecil, itu guru kita mengajarkan.
Sholat lohor juga dikeraskan.
Di tempat Ustadz juga kan begitu.
Nah, ya sudah tuh kalau begitu mah.
Jangan subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Itu mah mengganggu konsentrasi.
Punten, mangga.
Besok atuh bapak-bapak, ibu-ibu silahkan sambil dimakan.
Ini bapak-bapak, ibu-ibu, apa nggak ada yang mau titip doa?
Iya, mau atuh, Teh.
Iya, tuh pokoknya mah siapa aja bapak-bapak, ibu-ibu yang mau titip doa dipersilahkan.
Saya sama Kang Jahal teh pasti doain.
Saya titip doa dong buat anak saya biar rumah tangganya tentram.
Tenang aja Ibu sok.
Siapa yang mau titip doa silahkan tunjuk tangan.
Aduh, satu-satu atuh ibu-ibu.
Saya mau.
Pusing ini mah ya, mendingan yang mau titip doa ditulis aja gitu lah.
Ya, silakan ditulis.
Ternyata teh nggak segampang yang dibayangkan.
Nanti sampai Mekah langsung kita tempel di tembok.
Jadi nggak usah dilihat satu persatu.
Ini Ibu makasih ya.
Makasih ya. Selamat ya, Pak.

Waalaikumsalam. Nang.
Kamu tidak datang ke selamatan saya.
Si Papi teh kapanan gak diundang.
Lan, kamu tidak bikin selamatan.
Insya Allah, Kang. Tapi hanya kecil-kecilan aja.
Aduh, kamu manang. Udah mah berangkatnya gratisan.
Terus sekarang selametannya gratisan juga.
Aduh, meni karunya.
Lang, memang tidak enak jadi orang susah.
Pisan, gak punya duit, Papi.
Ini dokumen-dokumen dan pasportnya.
Buat ngurus ngurus di bandara.
Kalau ini koper-koper dari Samiri Travel.
Yang ini isinya buku-buku doa dan panduan naik haji.
Bermutu kamu, Mir.
Dulu mah saya nggak percaya sama kamu.
Jangan pernah meragukan Samiri Travel.
Masa Kang Jahal ragu sama teman nyari?
Enggak, sekarang mah sudah yakin saya.
Kang, saya teh masih banyak urusan.
Saya pamit dulu ya.
Ada apa ini tumbena mampir ke tempat saya?
Apa sekarang sudah sadar bahwa sebentar lagi kita bakal jadi sama-sama haji?
Ya bisa aja.
Saya cuma barusan cuma penasaran aja.
Itu tadi ya Samidi anaknya Pak Suwan.
Benar, ada apa, Kang?
Yang dari Cibatu?
Punya travel sendiri ya?
Ada apa tuh, Kang?
Ya, terakhir saya dengar kabar dia punya counter handphone.
Dan saya tahu sekarang.
Kang Kosim sirik.
Karena zaman dulu kan Kang Kosim susah berangkat haji.
Sekarang makan travel di mana-mana, di kampung kita juga ada, Kang.
Gampang naik haji mah.
Kalau mau berangkat juga dijemput dari rumah, Kang.
Ya enak sih memang.
Tapi bukan itu maksud saya.
Ngaku saja, jangan sok sirik.
Tidak bagus itu.
Apalagi masa haji sirik.
Kalau gitu.
Selamat jalan ya, Akang, Teteh.
Insya Allah mabrur.
Amin, insya Allah.
Tata, Akang titip rumah ya.
Insya Allah, Kang.
insyur apa ya
insyur l dionin nek vincenta questo carta pelajaran der disputa
Shallu.
Ali wa yanalul barokah.

Punten, Kang. Mangga, mangga.
Nur, kalau ini teh mobil yang bakal nganter kamu nanti?
Atuh Nur, meni beda banget ya sama bisnya saya.
Ini mah pasti sakit atau punggungnya duduk di mobil kayak begini mah.
Da joknya teh keras.
Mami, beda atuh.
Kalau kita mah ONH plus mahal.
Iya beda teh, kan harganya juga beda.
Kang Jahal, Teh Janah, Jihan, mangga atuh kita pamit ya.
Kang, si Akang teh cuma berdua aja sama supir. Yang lain teh ke mana?
Iya dong. Ini kan pelayanan VIP untuk keluarga Kang Jahat.
Istirahat.
Udah Mir, maafin aja anak saya.
Pan dia mah baru sekali ini datang ke Jakarta.
Udah atuh kamu teh Jihan.
Gak usah kampungan.
Kang Jahal, ini semua dokumen ada di saya.
Paspornya juga ada di saya.
Sekarang saya mau urus imigrasi dulu.
Kang Jahal terserah mau nunggu di sini.
Boleh nunggu di restoran.
Depan gate keberangkatan.
Udah, tunggu aja dulu di sini.
Ini teh VIP, Mang.
Tidak seperti kamu.
Udah atuh, Kang.
Kami duluan ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.